Perjalanan pengungkapan kasus pembunuhan Munir Said Talib memang sudah berjalan selama 12 tahun.
Dalang intelektual kalau kita bilang terbesar dalam pembunuhan tokoh pejuang hak asasi manusia ini.
Seolah tidak terungkap dan terbentur tembok.
Untuk mengungkapnya. Banyak sekali drama-drama yang kemudian muncul beberapa waktu terakhir.
Mengenai siapa dalang intelektual terbesar dalam pembunuhan tokoh pejuang hak asasi manusia itu.
Seolah yang membentur tembok dan kini masyarakat dihadapkan pada beberapa drama yang baru.
Fakta bahwa pemerintah ternyata tidak menyimpan dokumen tim pencari fakta.
Yang sebenarnya sudah diberikan sejak tahun 2005 silam.
Kemudian perintah Presiden Jokowi kepada Jaksa Agung untuk mengusut dokumen ini.
Dengan memeriksa pihak-pihak terkait, termasuk pemerintahan sebelumnya juga mendapatkan tentangan.
Dari sejumlah elit dari Partai Demokrat.
Sebegitu sulitkah kita menuju pengungkapan dan penuntasan yang hakiki dari kasus kematian Munir?
Kami akan membahasnya bersama Mas Eko Sulistyo, Deputi Bidang Komunikasi Politik.
Kepala Staf Kepresidenan. Selamat datang, Mas Eko.
Terima kasih sudah datang kembali di sini untuk membahas masalah ini.
Memang masalah ini harus terus dibahas, jangan pernah bosan, Mas.
Karena kita juga tidak bosan untuk menunggu apa namanya kelanjutan dari kasus pembunuhan Munir ini. Juga gitu. Ya.
Kemudian ada Mas Arswendo Atmowiloto, budayawan kita yang tadi sudah mengungkapkan suara hatinya.
Dan bergabung bersama kami lewat sambungan telepon dari Bandung, Jawa Barat.
Ada Bang Rahlan Nasidik, jurubicara Partai Demokrat yang juga
Mantan anggota TPF Munir.
Selamat malam, Bang Rahlan.
Saya akan ke Bang Rahlan dulu ini.
Ini yang mengejutkan dari rilis pernyataan Anda beberapa waktu yang lalu.
Ketika kita mengetahui bahwa dokumen TPF itu tidak ada.
Istana Kepresidenan tidak merasa memiliki dokumen TPF itu.
Kemudian presiden kan memerintahkan Jaksa Agung untuk menelisik, menelusuri dokumen ini.
Ke orang-orang misalnya TPF, kemudian mungkin saja Pak.
Tapi kemudian ada muncul reaksi yang cukup keras dari Anda.
Kabarnya Jaksa Agung diperintahkan untuk memeriksa SBY.
Dan kemudian mendapatkan reaksi keras dari Partai Demokrat.
Apa komentar Anda nih Bang Rahlan terkait hal ini?
Mengenai dokumen yang hilang, yang disebut-sebut hilang itu.
Saya ingin ingatkan bahwa.
Beberapa nama yang direkomendasikan.
Rekomendasikan untuk diperiksa oleh TPF ya.
Itu sudah pernah dihadapkan ke pengadilan dan kemudian bahkan dipidana.
Sebetulnya Kejaksaan Agung punya dokumen itu.
Karena kan prosesnya kan menggunakan referensi dari TPF.
Jadi saya ingat betul ketika pada saat saya bersama teman-teman TPN.
Menyerahkan beberapa dokumen.
Belum menyerahkan dokumen laporan TPF.
Laporan akhir TPF kepada Presiden.
Itu kemudian pada hari yang sama.
Bisa dicek lah di berita itu.
Itu sekretaris kabinet.
Pak Sudi Silalahi ketika itu.
Itu langsung mendistribusikan laporan tersebut.
Kepada Kejaksaan Agung.
Dan kepada beberapa pihak lain.
Yang harus diingatkan itu dokumen sebetulnya berdasarkan sejarah pembentukan TPF.
Itu memang dokumen yang sifatnya diharapkan sebagai dokumen pro justisia.
Artinya dokumen yang bisa digunakan sebagai dasar untuk penyelidikan hukum.
Baik, Bang Rahlan, sorry, sebelum kita masuk ke substansi itu Bang Rahlan.
Saya ingin Anda mengkomentari atau memberikan klarifikasi terkait dengan pernyataan Anda.
Agak keras menganggap bahwa Presiden Jokowi.
Memerintahkan Jaksa Agung untuk memerintah presiden untuk.
Memeriksa mantan Presiden SBY. Kenapa begitu ketakutan gitu, Bang?
Poin saya adalah yang pertama itu.
Soal dokumen itu dibilang hilang.
Saya mau bilang bahwa dokumen itu pasti ada di Jaksa Agung.
Oke, jadi tidak hilang, ada di kejaksaan gitu bang ya?
Harus dong, harusnya ada.
Kenapa? Karena itu kan dipakai untuk proses penuntutan yang kemudian membuat dua nama.
Yang direkomendasikan dalam dokumen tersebut.
Itu kemudian diadili.
Itu berarti Jaksa Agung punya harusnya.
Nah, yang kedua, ya sepanjang hubungannya dengan Pak SBY.
Saya menganggap bahwa pernyataannya Saudara Teten Masduki.
Kepala Staf Kepresidenan.
Yang setelah saya periksa ternyata beliau yang memberikan pernyataan.
Bahwa presiden akan diperiksa oleh Jaksa Agung dalam konteks dokumen yang diklaim hilang itu.
Menurut saya adalah perbuatan yang menurut saya kurang bijaksana.
Karena pertama, tentu saja tidak ada perbuatan pidana yang dilanggar oleh Pak SBY.
Dalam soal dokumen tersebut.
Mungkin memeriksanya meminta keterangan biasa mungkin, Bang Rahlan.
Tidak memeriksa dalam kaitan.
Sama aja kan, itu kan Jaksa Agung yang diminta untuk melakukan proses hukum.
Kan kata Pak, kan begitu pernyataannya. Silahkan diperiksa di berita-beritanya.
Kan sebetulnya kalau mau semacam menggunakan apa namanya etika kolegial begitu ya.
Yang paling mudah kan sebetulnya Pak Jokowi bisa memanfaatkan niat baik dan kepedulian Pak SBY.
Untuk berbagi informasi. Caranya mudah, ya angkat telepon aja dong.
Tanya ke Pak SBY ada di mana, begitu loh ya kan. Itu lebih bijaksana kalau menurut saya.
Jadi kalau istana kepresidenan mengaku, Bang Rahlan.
Kalau Istana Kepresidenan mengaku bahwa dokumennya tidak ada di Kementerian Sekretariat Negara.
Intinya istana tidak memiliki dokumen itu.
Jadi tidak wajar jika istana meminta kepada Pak SBY gitu misalnya.
Melalui Jaksa Agung untuk meminta keterangan Pak SBY gitu. Itu menurut Anda tidak?

Wajar kalau istana mau cari tahu dokumen. Yang tidak wajar itu juru jaksa agung.

Bila memang punya niat baik, bila memang mau bersahabat.
Kan bisa tinggal telepon aja. Itu kan bisa memberikan persepsi keliru.
Kalau Jaksa Agung yang telepon atau yang menghubungi begitu kan.
Yang mencari. Kan perintahnya adalah mengusut kasus Munir.
Kalau periksa presiden kan, lalu periksa Pak SBY kan kesannya jadi keliru begitu.
ke nanti terus saja tidak ada pasal apapun yang bisa disatakan kepada pak sby dalam hal ini

Seberapa penting sih Bang kemudian denial istana tidak memiliki dokumen ini terhadap
Perkembangan kelanjutan pengungkapan kasus Munir gitu.
Atau mungkin terkait dengan putusan.
Menurut saya, Bung Didit,
Mesti diperiksa, mesti dibedakan antara masalah dokumen hilang.
Dengan menganggap dokumen hilang sebagai masalah.
Gitu. Karena.
Karena sebetulnya menurut saya.
Jika betul-betul Pak niatnya adalah untuk meneruskan inisiatif Pak SBY.
Menegakkan keadilan dalam kasus Munir.
Maka sebetulnya bila memang presiden mau tahu, dokumen itu bisa didapatkan dengan mudah sebetulnya.
Saya bisa kasih sekarang dokumennya kalau Anda mau.
Anda punya tuh, Bang.
Ya. Oh, saya punya, orang saya yang tulis sebagian kok.
Jadi apa yang Anda tangkap dari komentar pemerintah atau Kementerian Sekretariat Negara atau Istana Kepresidenan mengatakan bahwa istana tidak punya? Gitu.
Jadi gimana kita mau mengumumkan kalau kita nggak punya gitu?
Kalau tidak punya, ya kan bisa dicari.
Kalau misalnya mau tahu isinya bisa telepon Pak SBY, kan begitu ya.
Kan mudah aja sebetulnya.
Jadi jangan membuat ini menjadi seperti masalah besar gitu ya, kehilangan itu.
Mengumumkannya di mana di publik gitu.
Sebelum memberikan usaha yang maksimal.
Dalam konteks mencari.
Mencari dokumen tersebut.
Cari dulu dong yang betul, udah dapet baru.
Kemudian kan ini belum dicari kok tiba-tiba membuat persoalan baru seperti halnya.
Seolah-olah bahwa masalah hilang dokumen ini.
Sama artinya dengan kasus itu dipetieskan.
Kan persepsi di publik jadinya begitu.
Padahal jangan lupa bahwa nama nama atau sebagian besar rekomendasi di dalam TPF itu.
Itu sudah dikerjakan pada masa Presiden SBY. Saya saksinya loh.
Sudah dikerjakan tuh Bang ya. Jadi era presiden.
SBY tidak menghilangkan dokumen.
Tidak mengabaikan TPF gitu gitu ya.
tidak ada menghilangkan dokumen
Orang orang kan itu kan apa namanya kasusnya kan diperiksa.
Anda ingat bahwa setidak-tidaknya ada tiga nama besar di dalam dokumen tersebut yang diadili gitu.
Dan beberapa dua di antaranya itu kemudian dipidana gitu kan, dipidana penjara.
Bahkan rekomendasi yang paling penting.
Di dalam dokumen tersebut.
Yakni meminta audit terhadap kinerja kepolisian.
Yang pada masa itu dianggap tidak terlalu kooperatif ya.
Pada kepemimpinan Kapolri tertentu tidak terlalu kooperatif.
Sorry, dalam kepemimpinan Kabareskrim tertentu tidak terlalu kooperatif dengan TPF.
Bahkan dianggap menghambat.
Itu kemudian menjadi berbeda.
Ketika Kabareskrimnya diganti.
Itu artinya audit itu dilakukan dan kemudian juga ada perubahan pemikul tanggung jawab.
Yang membuat kemudian.
Nama-nama besar yang direkomendasikan dalam TPF oleh TPF itu dibawa ke depan pengadilan gitu loh.
Memang ada nama lain yang belum dan pada saat itu tidak mungkin dikejar.
Karena ada faktor-faktor serius hukum.
Nah, sekarang silakan aja Pak Jokowi juga sungguh-sungguh berniat ya dibuka aja, diteruskan aja kasusnya.
Harusnya ini masalah willingness saja bang ya.
Kalau misalnya mau terbuka ya tinggal dibuka saja, mau dokumen pasti bisa dicari.
Anda menganggap bahwa ini.
Anda menganggap bahwa pemerintahan sekarang ini.
Kemudian ingin melempar bola kepada masa lalu gitu maksudnya bang?
Dengan menganggap bahwa ini hilang, tidak pernah ada di Kementerian Sekretariat.
Ya kan jadi begitu.
Kesannya jadi begitu.
Dicari belum maksimal, tiba-tiba udah cari alasan bahwa dokumennya hilang gitu ya.
Kan cari dulu aja.
Kalau memang mau niatnya betul-betul mau meneruskan kasus.
Bukan membuat masalah baru untuk menutupi hal lain.
Harusnya menurut saya cari dulu, karena mudah saja itu.
Bisa menghubungi TPF.
Juga bisa menghubungi.
Saya bisa kasih itu dokumennya betul-betul.
Karena sekali lagi, sebagian dari dokumen itu saya yang tulis.
Saya tahu persis isinya.
Jadi kesan yang Anda tangkap seperti itu ya Bang ya?
Bahwa ini ada upaya untuk.
Kesan saya adalah Pak Jokowi.
Atau sekurang-kurangnya Pak Teten Mas Duki.
Menurut saya kurang bijaksana.
Ini dianggap presiden ibaratnya kurang elok lah memerintahkan Jaksa Agung untuk memeriksa.
Pemerintahan masa lalu, terutama Presiden Republik Indonesia.
Ke-6 Pak SBY dan juga ini menganggap bahwa ke Bang Rahlan.
Ini kan hal hal yang sangat sepele sebenarnya.
Kalau ada willingness harusnya bisa dibuka, bisa diumumkan.
Jangan dong lempar-lempar bola ke masa lalu gitu.
Ya, jadi gini, apa yang pertama perlu diklarifikasi bahwa.
Tidak pernah presiden menyatakan.
Memerintahkan ya kepada Jaksa Agung untuk memeriksa.
Presiden SBY.
Nah, itu saya kira penting untuk ditegaskan.
Tidak pernah tuh Mas ya, sekali lagi Presiden Jokowi tidak memerintahkan Jaksa Agung untuk memeriksa Presiden.
Presiden memerintahkan Jaksa Agung untuk kemudian menelusuri dokumen TPF ini.
Kalau pada konteks masalah kan.
Pasca putusan KIP ya.
Meskipun masih ada.
Rentang waktu ya.
Karena memang faktanya dokumen itu tidak ada.
Di Dokumen tidak ada. Negara.
Nah, kenapa tidak ada?
Gimana tuh, Mas? Nah.
Beberapa pejabat masa lalu kan juga sudah menyatakan ya.
Kemudian di kesaksian-kesaksian juga menyatakan.
Misalnya Pak siapa?
Pak Yusril dan sebagainya. Mensesneg ketika itu ya, Mas?
Nah, pokok masalah sebetulnya.
Bung Rahlan juga menjadi anggota TPF ya saat itu.
Nah, pokok masalah menurut saya adalah.
pada kepres satu ratus sebelas dua ribu empat
Itu yang melegalisasi pembentukan tim TPF Munir itu.
Karena kalau kita baca, saya baca di situ.
Itu di keputusan nomor 3.
Itu jelas sekali bahwa TPF ini.
Ruang lingkupnya adalah membantu tugas polisi.
Tugas kepolisian untuk melakukan penyelidikan.
Sifatnya adalah membantu.
Sehingga ini semacam tim supervisi.
Karena pada saat itu.
Kepolisian juga bekerja untuk melakukan proses penyelidikan dan penyidikan.
Nah, kemudian pada keputusan nomor 8.
Itu bahwa tugas TPF itu.
Langsung di bawah presiden ya.
Nah, kemudian di keputusan nomor
Itulah yang kemudian.
Pemerintah itu wajib mengumumkan.
Tapi sebelum kita sampai ke situ.
Kenapa itu bermasalah?
Kenapa itu kemudian menjadi bermasalah?
Saya nggak tahu pada saat itu ya.
Kenapa maksudnya pemerintahan Presiden SBY tidak mengumumkan kepada masyarakat?
Kurang lebih begitu.
Tidak untuk menyalahkan pemerintahan masa lalu ya.
Ini kan TPF yang dibentuk oleh pemerintah SBY.
Tentu dengan segala rasa hormat.
Sudah bekerja dan sebagainya.
Dan kemudian ada proses hukum yang kemudian dijalankan.
Tapi kan kemudian berhenti.
Keputusan 9 tidak dijalankan.
Padahal itu penyerahan itu.
Setahu saya tahun 2005 kalau nggak salah ya.
dua ribu empat dibentuk dua ribu lima
Tidak diumumkan pertama hasilnya, kemudian proses hukum juga tidak berjalan.
Kenapa? Tugas TPF ini.
Tapi sebelum kita masuk ke substansi.
Kenapa kemudian proses kelanjutan dari pengungkapan kasus Munir ini?
Apakah mandek, apakah berjalan tetap berjalan di tempat atau berjalan terus?
Tapi yang paling substansi adalah.
Dari perdebatan yang paling kekinian ini adalah.
Kenapa istana begitu reaktif?
Dokumen ini hilang padahal bisa dicari di mana-mana.
Jadi kalau dokumen itu saya tegaskan ya.
Dokumen itu mengandung unsur namanya official document ya.
Dokumen yang pertama disampaikan.
Dan kemudian diregister.
Saudara Haris waktu ada di sini dia mengatakan.
Ini meaningnya berbeda kalau kemudian saya keluar misalnya.
Ada orang ngasih dokumen.
Ini secara resmi.
Kalau sekarang misalnya kita mendapatkan dari anggota TPF.
Tapi sifatnya kemudian tidak official dokumen gitu loh.
Tapi tidak, kalau kita bicara mengenai isi dokumennya kan.
Ini kan bagaimana ada putusan KIP yang meminta pemerintah untuk mengumumkan.
Tapi pemerintah menolak mengumumkan karena tidak ada.
Atau tidak mau mengumumkan karena tidak ada dokumen resminya gitu kan mas?
Tentu ini yang kemudian sekarang lagi di.
Presiden memerintahkan kepada Jaksa Agung dan Kapolri untuk menelusuri dokumen itu.
Untuk mendapatkan dokumen.
Dokumen asli meskipun kata Bang Rahlan.
Kalau minta Bang Rahlan juga bakal dikasih Bang Rahlan ya?
Ya itu persoalannya kan kemudian tadi.
Ya. Silakan Bang Rahlan.
Itu memang dalam poin 9 ya.
Itu memang disebut itu kan memang pemerintah lah yang mengumumkan.
Pemerintah ya, pemerintah.
Bahwa presiden kepala pemerintahan benar.
Tetapi tidak harus presiden yang mengumumkan hal itu.
Dalam tafsir saya.
Dalam tafsir saya.
Pengumuman sudah dilakukan ketika.
Mensekap sebagai bagian dari pemerintah mengumumkan bahwa dokumen telah diterima.
Yang menjadi atasan langsung ya.
Katakanlah begitu dari TPF pada saat itu.
Dan kemudian pemerintah mengatakan bahwa hasilnya.
Akan ditindaklanjuti oleh aparat hukum gitu.
Apakah kemudian detail apa saja yang harus diumumkan oleh pemerintah?
Mengenai dokumen tersebut.
Ditetapkan di dalam Kepres? Kan tidak, ya.
Dokumen itu hanya meminta agar.
Sekali lagi.
Rekomendasinya adalah beberapa nama diperiksa gitu.
Untuk berdasarkan fakta-fakta yang ditemukan.
Oleh TPF pada saat itu.
Dan saya ingin tegaskan ulang bahwa nama-nama tersebut.
Setelah Mensekap mengumumkan bahwa dokumen telah diterima.
Akan diteruskan kepada.
Kepada apa namanya aparat hukum.
Itu telah dilakukan dan kemudian nama-nama tersebut telah diperiksa.
Bahkan tiga di antaranya telah dibawa ke depan pengadilan.
Tapi tetap tidak diumumkan kepada publik.
Seperti yang tertuang atau dalam diktum dalam Kepres.
Pengumuman publiknya adalah vonis dari orang orang tersebut gitu.
Jadi sekali lagi saya bilang ya.
Bahwa pengumuman itu menurut saya.
Dalam tafsir saya telah diumumkan.
Manakala pemerintah mengatakan dokumen telah diperiksa.
Dan akan menindaklanjuti isi dokumen tersebut.
Namun ya.
Pada saat itu.
Memang pemerintah sebagai eksekutif.
Saya kira akan mengalami kesulitan untuk menyebut nama per nama di dalam dokumen tersebut.
Karena ada yang namanya presumption of innocence.
Yang paling baik adalah menyerahkannya kepada aparat hukum.
Dan meminta agar aparat hukum bertindak.
Menindaklanjuti apa namanya.
Rekomendasi yang telah disampaikan oleh TPN.
Dan itu sudah dilakukan oleh TPN.
Oleh kepolisian loh.
Nah, poin saya adalah ya kan.
Mari kita berhenti membuat masalah baru.
Masalah utamanya yang harus diberi perhatian.
Yakni bahwa ada pihak.
Setidaknya dua nama di dalam dokumen TPS tersebut.
Yang sampai hari ini.
Dikarenakan problem teknis di dalam pengadilan ya.
Itu yang membuat kemudian nama-nama tersebut.
Tidak bisa diperiksa.
Siapakah nama-nama tersebut, Bang?
Kita akan jawab nama-nama tersebut siapa dan seberapa penting.
Kemudian pemerintah, masyarakat juga mengetahui.
Apa sih isi dokumen ini untuk kemudian membuka tabir?
Kasus pembunuhan Munir ke depannya.
kami akan segera kembali ke usaha jenama berikutnya
Kalau tanggung jawab, dialah yang paling bertanggung jawab secara moral.
SBY yang paling bertanggung jawab secara moral.
Karena memang dokumen itu kan diserahkan.
Oleh tim pencari fakta kepada SBY ya.
Itu ada tidak satu.
Ada 7 berkas atau 7 bundel yang diserahkan kepada SP.
Masa tujuh-tujuhnya hilang?
Sebetulnya tanpa harus diminta.
Ya, SBY tidak bisa membisu.
Dengan di tengah apa.
Orang mengatakan bahwa dokumen itu hilang.
Dia bisa menyatakan ada di mana atau kepada siapa bisa dihubungi.
Untuk memperoleh dokumen tersebut.
Sebelum saya akan ke Mas
Arswendo untuk menanyakan ini dari perspektif budaya.
Saya akan ke Bang Rahlan dulu. Bang Rahlan.
Kalau kita melihat kan tadi yang seperti dipersoalkan oleh Mas Eko.
Dalam Kepres 111 tahun 2004.
Dikatakan dalam ayat ke-9.
Kalau tidak salah Mas Eko ya.
Itu pemerintah harus mengumumkan kepada masyarakat. Kemudian.
Hasil penyelidikan TPF.
Yang kemudian ada 7 bundel tadi.
Kalau kata Bang Hendardi.
Itu harus diumumkan kepada masyarakat untuk akuntabilitas publik.
Tapi kemudian dipersepsikan atau diinterpretasikan.
Oleh pemerintahan PSBY dengan apa yang tadi Anda jawab.
Kenapa kemudian tidak diungkapkan saja menurut dengan Kepres ini?
Kan berarti seperti apa ya?
Melanggar apa yang sudah ditandatangani oleh Pak SBY sendiri gitu, Bang Rahlan?
Kan itu kan mesti dilihat begini.
Itu saya ingat saya ada 7 bundel itu ya laporan itu.
Itu kan kemudian pada hari yang sama kan didistribusikan.
Itu satu proses yang masih sedang berlanjut.
anda nggak bisa seperti
Anda nggak bisa sebut bahwa penyelidikan itu sudah berakhir.
Ketika dokumen itu diserahkan.
Karena kami masih ada beberapa rekomendasi.
Dan bahkan di dalam rekomendasi kami.
Di dalam laporan TPF itu.
Kami meminta agar presiden memperpanjang.
Apa namanya TPF itu untuk ketiga kalinya.
Kan udah dua kali diperpanjang tuh.
Nah, itu tidak diberikan perpanjangan ketiga itu.
Tetapi dokumen tersebut diserahkan kepada.
Kepada aparat hukum.
Dengan perintah untuk ditindaklanjuti gitu.
Dan itu masih berlangsung proses pada saat itu.
Jadi di sini akan ada tafsir hukum tentang kapan.
Itu boleh diumumkan sebetulnya gitu.
Namun sekali lagi.
Yang namanya nama-nama di dalam.
Di dalam apa namanya.
Dokumen tersebut, rekomendasi di laporan kami tersebut.
Itu sebagian besar sudah ditindaklanjuti.
Termasuk juga permintaan kami agar ada audit terhadap kinerja kepolisian.
Itu sudah dikerjakan, yang buktinya adalah ketika proses itu mengalami percepatan.
Ketika Pak Bambang Hendarso Danuri menjadi Kabareskrim.
Nah, jadi poin saya sekarang mari kita bicara tentang hal yang substansial.
Pak SBY saya dalam 1-2 hari ini akan mengeluarkan pernyataan.
Mengenai hal tersebut, mengenai dokumen tersebut, ya kan.
Bagi saya sebetulnya yang menjadi inti dari public outcry saat ini ya.
Adalah bahwa dibutuhkan energi baru, energi baru.
Komitmen baru terhadap pembentuk dalam penyelidikan kasus Munir.
Penuntasan kasus Munir, meneruskan inisiatif yang dilakukan oleh Pak SBY.
Dan itu diharapkan energi itu, komitmen itu datang dari Pak Jokowi. Jadi.
Nah, sekarang Pak Jokowi kemudian apa namanya.
Membuat persoalan dengan bilang.
Buat saya itu bukanlah hal yang substansial karena sekali lagi ya.
Kejaksaan Agung pasti punya. Kenapa buktinya Kejaksaan pasti punya?
Kejaksaan Agung pertama diberikan dokumen tersebut.
Dan kedua, beberapa nama yang direkomendasikan dalam dokumen TPF tersebut.
Itu telah dibawa ke depan pengadilan.
Baik. Artinya Jadi sangat tidak substansi komentar dari Istana Kepresidenan.
Yang mengatakan bahwa dokumen itu hilang sehingga tidak bisa diungkapkan.
Atau mungkin kasusnya masih dipending atau apa pun alasannya itu karena dokumen hilang itu tidak substance.
Begini, kalau saya sungguh-sungguh mau meletakkan perhatian pada substansi persoalan.
Sebelum saya menyatakan itu dokumen itu hilang, ya kan, ada baiknya dokumen itu dicari lebih dahulu.
Maksud saya bisa tanya kepada Kejaksaan Agung.
Bisa tanya kepada Kapolri, pasti ada. Itu kan pemerintah.
Dan pemerintah ini pemerintahan Jokowi.
dan pemerintah ini pemerintahan jokowi
meskipun di seknek tidak ada meskipun di seknek itu tidak ada
Kalau kata Mas Eko itu official dokumen yang harus dipertanggungjawabkan juga oleh.
Ada registernya. Saya akan.
Dokumen tersebut sekali lagi itu diteruskan kepada apa namanya para aparat penegak hukum.
Karena itu merupakan satu kasus yang harus diperiksa gitu.
Baik, baik. Saya akan ke Mas.
jadi gini kita bikin perbandingan kita bikin perbandingan
Mana lebih baik biar dokumen itu diumumkan tapi tidak ada penindakan hukum.
Tidak ada penegakan hukum terhadap nama nama.
Atau lebih baik dokumen itu diserahkan langsung.
Dan kemudian nama-nama yang direkomendasikan mendapatkan pemeriksaan.
Kalau publik senangnya diumumkan dan juga ada penegakan hukum juga gitu.
Jadi semuanya happy, apalagi ada putusan dari KIP.
Bagian penegakan hukumnya sudah ada.
Sekarang silahkan diumumkanlah oleh presiden yang baru.
Kalau perlu, saya bisa kasih ke Teten apa namanya atau ke Mas Eko dokumennya.
Saya sudah hubungi partai dan saya bilang kalau diperlukan saya bisa kasih. Di internet sudah banyak. Baik, baik. Bang.
Saya akan ke Mas Arswendo. Mas Arswendo, kalau kita melihat ini drama baru sebenarnya.
Di luar yang kita bayangkan, ada keputusan dari KIP yang menginginkan pemerintah untuk membuka hasil TPF.
Which is kita juga ingin tahu siapa sih kira-kira seberapa bahaya sih dokumen TPF ini katanya membuka tabir dalang pembunuhan Munir.
Tapi ada drama drama seperti ini.
Seberapa penting sih kemudian dokumen ini ada atau hilang dan seberapa penting pemerintah mengumumkan ini untuk publik?
Kalau diperintahkan mengumumkan.
Apa susahnya sih tinggal begitu aja.
Bukan, saya mikirnya gini.
Saya masih percaya bahwa hubungan mungkin antara Pak Jokowi dan Pak SBY nggak sedramatis ini lah.
Dan kalau Pak Jokowi misalnya memerintahkan Jaksa Agung, ya semestinya lah.
Masa dia merintahkan Mukidi kan ya enggak.
Kan merintahin saya, Arswendo tolong diurus ke Pak SBY.
Orang-orang ini membuat drama aja.
Ya orang-orang sekitarnya yang bikin Bung Rahlan tadi dengan bahasanya tadi bikin ruwet gitu loh. Loh, saya kira kegiatan Bukar Selonjo itu juga menggampangkan sebetulnya ya.
Karena Jaksa Agung itu sekali lagi adalah ikon dari otonomi dari otoritas hukum pidana.
Ada jauh lebih perbuatan lebih beretika sebetulnya.
Kita nggak bicara, kalau kita bicara Bung Rahlan.
Kalau kita bicara etikanya ya bisa dari subjektivitas masing masing.
Ini ada seorang Munir yang meninggal sekian lama dan masyarakat tidak puas.
nah ini jauh lebih penting
Jauh lebih penting daripada yang fotokopi siapa yang ini.
Menurut saya. Lebih penting.
Yang lebih substansi itu kalau kita melihat apa namanya, apa ya, hilangnya dokumennya atau sebenarnya lebih penting untuk dibuka kepada publik atau seperti apa gitu sih?
Ini lagi tarik ulur aja, tarik.
Ya, enggak di saya, enggak di kamu, di sini, di sini.
Dramanya memang untuk mengulur ulur waktu menurut Anda?
Menurut saya ya supaya yang satu merasa dicurigai lah.
Ini di zaman saya kok kayak begini.
Yang satunya merasa, loh, ini jalur saya mau begini.
Udahlah kita duduk, ya sudah duduk sebetulnya.
Ini diurusin aja.
Tadi ada dokumentasinya bisa didapat di mana mana.
Sekarang di internet sudah bisa.
Nah, sekarang yuk kita bekerja seberapa jauh sih misalnya diumumkan atau nama siapa sih?
Masyarakat juga dalam tanda petik mengkira-kira juga udah bisa, Bud.
Jadi tidak terlalu mengagetkan sebenarnya gitu.
Ya, nah ini gini loh, Bu.
Dan penderitaan kita untuk bagaimana kita kayak keberanian kayak begini ditegakkan ini.
Ini jauh lebih pokok daripada yuk siapa yang ini Bung Eko apa Bung Budi apa Aswinto yang mau.
Ini nggak ada hubungannya.
Tapi ini ada kesan melempar beban ke masa lalu nggak Mas Ars kalau menurut drama politik baru ini?
Nggak terlalu.
Kecuali kita peka bahwa yang masa lalu ini, wah kok kita diseret-seret lagi ya.
Sekarang sudah jelas ininya begini, selesai.
Ya, masa lalunya juga terlalu sensitif.
Sama, sama sensitifnya.
Enggak ya sebetulnya ya.
Yang memulai masalah ini adalah istana.
Saya kira itu kepala staf kepresidenan.
Baca di Tempo deh.
Dengan tegas mengatakan.
Oh iya, presiden akan diperiksa.
Gitu, oleh Jaksa Agung gitu.
Itu kan memberi kesan keliru.
Dan Anda bisa periksa ya.
Bagaimana di media sosial.
Kemudian kesimpulannya adalah.
Presiden SBY sengaja menghilangkan dokumen tersebut.
Itu kan udah urusan nama baik.
Enggak, kalau di media sosial Bung Rahlan.
Tembak aja siapa yang ngomongin gitu.
Tinggal siapa yang misalnya. Tapi memang
Tapi memang kenapa sampai dokumen itu tidak ada di istana kepresidenan itu bagaimana ceritanya itu, Bang Rahlan?
Ya, dengan kekeliruan pernyataan di pihak istana itu.
Ada orang-orang yang kemudian.
Khususnya Pak SBY.
Yang saya mau klarifikasi.
Dengan pernyataan saya itu adalah.
Yang substansial itu adalah meneruskan kasus Munirnya itu.
Dan tidak perlu membuat masalah baru.
Dengan kemudian membuat pernyataan yang begitu gagah.
Bahwa presiden yang keenam itu mau diperiksa oleh Jaksa Agung karena dokumennya hilang begitu.
Bahwa itu ternyata tidak benar.
Sudah ditunjuk tadi oleh Bang Rahlan.
Di dalam laporan Tempo.co itu kan Pak Teten.
Kepala staf kepresidenan yang bicara seperti begitu.
Masa saya harus diem aja?
Saya inisiator dari.
Dari pembentukan TPF Munir.
Saya tahu duduk perkaranya.
Saya punya perasaan.
Ketika ini diangkat seolah dokumen hilang ini.
Membuat kasus tidak bisa diteruskan ya.
Enggak benar dong.
Bung Rahlan benar dalam hal ini.
Sama juga yang lainnya.
Biarlah lebih cepat duduk diomongin.
Persoalannya gini Mas Ars.
Kemudian kan publik sekarang sudah bisa mengakses.
Sebagian kata Mas Eko juga sudah ada di internet.
Saya yakin perangkat negara juga sudah akan pasti mencari.
Pasti dapat itu dokumen.
telepon bang ralan bang ralan
Gambarannya yang ditutup-tutupin tadi.
Udah masyarakat udah.
Misalnya oke dokumen resmi.
Official dokumennya memang tidak pernah ditemukan di istana kepresidenan.
Tapi kan memang dokumennya secara substansi bisa dicari. Didistribusikan kok itu.
Bisa didistribusikan juga.
Apakah pemerintah akan melaksanakan
Apa akan pemerintah akan melaksanakan dengan segera?
Putusan KIP ini untuk mengumumkan ini?
Saya kira ada dua hal ya.
Punya keinginan itu nggak?
Punya komitmen untuk menuntaskan kasus Munir.
Nah, ini yang sekarang dirancang untuk masuk di dalam bagian dari percepatan kebijakan di bidang hukum.
Nah, ini satu hal yang tadi sudah disampaikan oleh Bung Rohan juga.
Bahwa ini substansi.
Nah, satu hal adalah.
Mengenai putusan KIP.
Nah, inilah yang kemudian saya katakan.
Kenapa itu kemudian menjadi masalah?
Bahwa berdasarkan Kepres nomor 111 tadi 2000.
Di keputusan nomor 9 itu.
Nah, itu kan pada saat itu tidak ada Komisi Informasi Publik kan.
Nah, sekarang kemudian ada komisi itu.
Kemudian Kontras sebagai pemohon juga mengacu pada kepres tersebut.
Makanya kemudian saya katakan bahwa.
Saya tidak ada upaya untuk misalnya menyalahkan pemerintahan masa lalu.
Tetapi mungkin pada saat itu.
Karena di dalam.
Kalau kita pelajari sendiri.
Di dalam kepres ini.
Itu kayak ada semacam kontradiksi ya.
Putusan nomor 3 tadi.
Bahwa ruang lingkup tugas dari TPF ini.
Hanya untuk membantu tugas kepolisian.
Dalam melakukan proses penyelidikan.
Jadi ini bukan pro justisia.
Nah, makanya tadi Pak Bung Rahlan mengatakan bahwa.
Dokumen itu kemudian diserahkan kepada pihak.
Silahkan diklarifikasi, Bung Rahlan.
Itu jadi latar belakang pendirian TPF itu.
TPF itu kenapa menjadi kepanjangan tangan presiden?
Itu datang dari pengalaman tim gabungan pencari fakta.
Dulu kan cuma SKB Menteri.
Nggak kuat tuh.
Untuk melakukan assisting kepolisian.
Segala macam itu.
Untuk membantu pendidikan dan segala macam.
Karena itu kita pun mendorong.
Agar tim itu mempunyai kewenangan.
Meminjam kewenangan presiden.
Saya membuat mengambil inisiatif.
Dan kemudian bertemu dengan Pak SBY dengan.
Dengan Suci waktu itu.
Ada empat orang, ada Mulia Lubis,
Ada Suci, ada Mufti Makarim.
Pada saya waktu itu.
Nah, saya yang menulis surat permohonan.
Dan segala macam.
Nah, yang jelas adalah.
Kenapa kemudian ada dipimpin oleh
Seorang aparat kepolisian.
Ingat loh, zaman TGPF nggak begitu.
Kalau zaman kalau di TPF ini.
Kepalanya adalah seorang perwira.
Seorang penyidik Polri.
Perwira tinggi Polri.
Dan di situ juga ada wakil-wakil pemerintah.
Lain, dari wakil dari Kemenkumham.
Wakil Kejaksaan Agung.
Wakil dari Kementerian Luar Negeri.
Itu dirancang sedemikian rupa.
Agar dokumen itu.
Itu menjadi awal atau menjadi bahan penyelidikan.
Makanya saya sebut itu dokumenter.
Pro justisia sebetulnya.
Karena kewenangan penyidik ada di situ.
Dan itu sudah dilakukan oleh pemerintahan Presiden SBY ya Bang ya?
Bagaimana dokumen TPF itu menjadi landasan utama untuk penyidikan?
Pemimpinnya adalah seorang penyidik Polri.
Pemimpinnya adalah seorang penyidik Polri.
Otoritas sebagai penyidik untuk melakukan penyelidikan.
Itu adalah dokumen hukum.
Gitu. Ya, karena itu memang.
Bobotnya itu berbeda dengan laporan sebelumnya.
Jadi nggak bisa dibilang bahwa laporan kami atau otoritas yang kami punya itu sama dengan yang sebelumnya.
Buktikan kan gampang aja buktinya.
Itu nama-nama yang di dalam yang keluar.
Dan kemudian dimasukkan ke dalam.
yang dibawa ke depan pengadilan
Nama-nama yang kami rekomendasikan. Tapi kalau
Nama-nama baru yang ditemukan oleh kepolisian.
Kalau pemerintah sekarang melihatnya.
Apakah kemudian dari hasil proses hukum yang terjadi
Apa terkait dengan proses ini.
Kemudian dokumen TPF.
Dan hasil rekomendasi TPF.
Apakah pemerintahan sebelumnya atau sampai saat ini?
Itu masih bergerak atau berjalan di tempat, Mas Eko?
Untuk mengungkap kasus ini sebenarnya?
Tapi dijawabnya lebih asik kayaknya.
Lebih asik kalau di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda.

Menariknya di saat kita melangsungkan dialog ini.
Mulai bereaksi terhadap polemik yang tengah bergulir.
Terkait dengan dokumen TPF.
Kasus Munir yang kabarnya hilang atau dihilangkan.
Atau memang tidak ada di istana presiden.

Terkait penelusuran dokumen TPF Munir dalam cool tweetnya.
Kita akan lihat beberapa cuitannya Pak SBY.
Beberapa waktu terakhir ini.
Sudah ada beberapa tweet Mas Arswendo.
Kita bisa saksikan ada kurang dari seminggu setelah pertemuan itu.
Kita berangkatkan tim penyidik Polri ke Belanda.
Mungkin banyak yang menganggap Pak SBY atau pemerintahan SBY.
Tidak serius dalam menangani kasus Munir.
Sehingga kemudian Pak SBY memerlukan diri untuk mengklarifikasi langsung.
Dan bagus.
Ada tweet yang lain? Mungkin bisa kita saksikan.
Ketika aktivis HAM Munir meninggal.
Saya masih berstatus sebagai calon presiden 3 minggu setelah jadi presiden.
Kemudian almarhum Munir meninggal dunia di atas pesawat Garuda menuju Amsterdam 7 September 2004.
Kita bisa langsung akselerasi tweet-tweetnya yang lain.
Yang menarik ini, saya amati perbincangan publik.
Ada yang berada dalam konteks, namun ada pula yang bergeser ke sana kemari bernuansa politik.
Mas Arswendo, kalau kita melihat ini Pak SBY langsung bereaksi terkait dengan apa yang kemudian.
Muncul di publik?
Apa komentar Anda?
Kalau kita melihat kronologis dan
dan kronologis dan bagus
Saya kira kalau beberapa pejabat kita yang top-top berkenan menjawabin begini dengan cepat.
Bahwa itu bergeser ke politik.
Iyalah, pastilah.
Politik itu bukan apa apa.
Saya bahkan merasa diyakinkan bahwa kasus Munir ini besar, berat.
Nyatanya dulu nggak bisa selesai.
Nah, kalau sekarang juga tidak bisa membuka.
Karena ini berarti.
Ya, periode dua presiden atau tiga presiden ternyata nggak bisa menyelesaikan kasus Munir untuk membukanya ke arah.
Tapi seberapa penting kemudian kan yang dibicarakan masyarakat adalah buka dong dokumennya.
Kemudian kita selesaikan kasusnya.
Seberapa penting membuka dokumen ini atau membuka luka, membuka nama-nama yang mungkin kita anggap berbahaya gitu.
Atau mungkin bisa menimbulkan instabilitas politik.
Ini terkait dengan atau terhadap dengan kelanjutan kasus pengungkapan kasus ini gitu menurut Anda, Mas Ars?
Kita tidak bisa baru kalau kita tidak menyelesaikan yang lama, yang dulu sudah diperiksa, sudah dilaporkan, sudah ada gini.
Ada rekomendasinya, inilah dibuka.
Kita bisa tahu dulu mungkin media sosialnya belum sebanyak sekarang.
Tapi sekarang kan semuanya sudah bisa lebih ini dan menurut saya harus.
Saya koreksi sedikit, Bung Arswendo.
Silakan Bang Rahlan.
Ya, terputus nampaknya. Bang Ramdan.
kena panggilan dari cik nasr
Panggilan dari Cikeas rupanya. Mas Eko.
Tadi Anda melihat ini secara makro ini.
Ini kan kasus Munir ini mungkin kita hampir, meskipun sudah ada tersangka, sudah ada yang dipidana.
Sudah ada yang masuk penjara, ada yang bebas juga. Tapi banyak yang menganggap ini belum tuntas.
Dalang terbesarnya belum juga terungkap dan juga diadili.
Menurut Anda memang prosesnya ini memang tidak serius dijalankan?
Atau bagaimana? Atau Presiden Jokowi gimana?
Bukan tidak serius ya.
Artinya ini yang kemudian sekarang saya sepakat bahwa.
Pemerintah saat ini juga memiliki semacam janji ya untuk menuntaskan masalah kasus Munir ini.
Dan sekarang tadi saya katakan bahwa pemerintah sedang mempercepat upaya paket kebijakan hukum.
Dan itu akan dimasukkan ya.
Ya, sebagai ini kan yang hukum ini memang paling teledor bendur belum kecekel sendiri.
nah kita tidak ingin
Langkah konkretnya apa Mas Eko ini?
Langkah konkretnya tentu nanti presiden akan memberikan arahan.
Apakah misalnya akan memerintahkan kepada kepolisian misalnya.
Tapi ini kan belum diputuskan oleh presiden.
Nah, dokumen ini ya.
Dokumen ini itu bisa menjadi petunjuk awal.
Untuk kemudian bisa ditindaklanjuti.
Oleh penyidik. Ya. 2005.
Loh Mas, dokumen ini kemudian dirilis atau diberikan kepada Pak SBY dan perangkat negara.
Kenapa baru sekarang kemudian Pak Presiden Jokowi yang harus menindaklanjuti dokumennya sejak tahun
Nah, itu sebagai awal ya.
Membuka kembali gitu lah ya.
Artinya ini bisa dipergunakan oleh misalnya penyidik, apakah itu dari kepolisian.
Nanti untuk menuntaskan masalah kasus Munir ini.
Tapi kemudian juga harapan masyarakat.
Harapan terutama para penggiat HAM misalnya.
Ini kan kasus ini pasti akan diselesaikan dengan cara-cara hukum.
Nah, tadi dikatakan juga soal teknis hukum ini kan butuh apa istilahnya cara sendiri.
Supaya kemudian tidak diminta nantinya, ditarik-tarik misalnya.
Bahwa di masyarakat ada persepsi ada seseorang yang punya dalang.
Nah, presiden ditarik-tarik ke situ untuk kemudian misalnya.
Mengungkapkan nama gitu.
Ya, membuat satu bahwa orang tersebut kemudian memiliki peran. Peran.
Atau kemudian memiliki apa.
Nggak harus dihukum.
Ngomong prosedurnya ini yang direkomendasikan ini kemudian di.
Itu nanti pasti penyidik. Iya.
Tapi yang pastinya Presiden Jokowi akan berkomitmen untuk melanjutkan dan menuntaskan kasus ini.
Masuk menjalankan perintah KIP untuk mengungkapkan dokumen ini?
Tapi ini kan persoalan lain ya.
Soal KIP ini saya katakan ya.
Soal KIP.
ini yang terakhir dari anda
Di dalam Undang-Undang 14 ya.
Itu jelas di dalam pasal 17 ya.
Di dalam pasal 17 itu ada klasifikasi.
Soal dokumen yang bisa disampaikan oleh ke publik.
Salah satunya adalah.
Salah satunya adalah.
Bahwa ada informasi, bagian informasi yang bisa dikecualikan.
Nah, tentu itu nanti akan dikaji.
Mana yang kemudian.
Akan punya konsekuensi.
Khususnya yang menyangkut soal.
Dokumen penyelidikan dan penyidikan.
Jadi masih dipertimbangkan apakah akan diumumkan atau tidak.
Dan kondisinya saat ini dokumennya hilang, Mas.
Tidak ada di istana kepresidenan.
Dokumen resminya ya.
Karena memang yang bisa diumumkan yang resmi.
Bang Rahlan Nasidik.
Konklusi dari Anda.
Terkait hal ini.
Apakah betul memang misalnya.
Anda memberikan beban yang cukup berat.
Kepada Presiden Jokowi untuk melanjutkan.
Sehingga beban yang harusnya memang tidak ditanggung Presiden Jokowi ini.
Menjadi sangat berat gitu.
Bang Rahlan, singkat dari Anda.
Iya kan nggak ada.
Nggak ada dong inisiatif.
Untuk begitu ya.
Tapi kan di dalam demokrasi ada yang namanya continuity and change. Ya.
Kan kalau yang belum selesai diselesaikan dong.
Nah, jadi poin saya adalah begini.
Di bawah pemerintahan Pak SBY.
Kami TPF sudah bekerja.
Kepolisian sudah bekerja.
Infrastruktur sudah dibangun.
Yang nama sudah di pidana.
Nah, sekarang Pak Jokowi tinggal meresmikannya saja gitu.
Dengan cara apa?
Dengan cara melakukan apa yang dianggap penting.
Untuk memastikan bahwa dalang dari kasus Munir itu.
Dan kemudian dihadapkan ke depan pengadilan yang bebas dan tidak memihak. Mudah-mudahan.
Dan Pak SBY jika diinginkan untuk dimintai keterangan.
Atau dimintai pendapatnya terkait hal ini.
Mau ya Bang ya?
Untuk purun rembuk juga ya.
Membantu Presiden Jokowi.
Kan beliau warga negara yang baik.
Terbukti lah soal gitu ya.
Nggak pernah ada intervensi hukum apa pun pada masa pemerintah Pak SBY. Baik. Cuma
Lagi yang saya kritik adalah soal etika.
Nah, saya juga nggak tahu apakah ini memang Pak Jokowi.
Wonten begitu.
Atau ini memang kecanggungan dari pihak istana.
Di dalam menjawab pertanyaan wartawan.
Yang pasti adalah kerugiannya ada di pihak kami.
Pihak Pak SBY. Begitu. Baik.
terima kasih bang rala
Mudah-mudahan apa yang kemudian kita perbincangan malam hari ini.
Ini bisa menjadi titik tolak untuk bagaimana kasus Munir ini.
Sehingga bukan hanya dalang yang ketemu.
Tapi juga masyarakat bisa lebih lega.
Bahwa kasus pelanggaran HAM ini memang betul-betul ada niat untuk dituntaskan.
Terima kasih sekali lagi, Mas Eko.
Terima kasih Mas Arswendo atas.
Terima kasih Bang Rahlan atas perbincangannya.